Soalnya Rahma udah nolak Kak Adit.
Kadit kan temen lo.
Kan bukan lo yang salah.
Lagian juga gue yakin kok.
Si Adit udah bisa nerima semua keputusannya Rahma.
Kalau gue yang jadi Adit.
Terus gue ngelakuin hal yang sama.
Lo bakal terima gue apa enggak?
Nolak perasaannya Adit.
Iya nih, Beb.
Padahal ya, Adi tuh udah susah payah nyiapin semuanya.
Eh, malah ditolak.
Ya gitu deh ya, geng mereka kan belagu gitu deh.
Gak bisa ngehargain perasaan orang lain.
Yang satu tukang PHP.
Yang satunya lagi sok cantik.
Ya udahlah ya, gak penting ngomong sama mereka.
Hai.
Mak, udah jangan didengerin. Dasar lu geng julid.
Lu nggak kenapa-napa kan ya?
Nggak apa-apa lah.
Lagian gue juga udah siap menerima kenyataan ini.
Udah sih, Di, tenang.
Ya, ya, ya, Kadit.
Nggak gitu juga caranya, Kak.
Aduh, ya ampun.
Lu jangan langsung bunuh diri, Kak.
Masa depan lu masih panjang.
Perkara Ji.
Apa perlu gue sama Robi hibur lu, hah?
Kayak perlu itu.
Minta maaf kenapa?
Minta maaf karena lo udah bikin hati gue aur-auran.
Soalnya Rahma udah nolak Kak Adit.
Kadit kan temen lo.
Kan bukan lo yang salah.
Lagian juga gue yakin kok.
Si Adit udah bisa nerima semua keputusannya Rahma.
Apaan sih itu orang?
Kalau gue yang jadi Adit.
Terus gue ngelakuin hal yang sama.
Lo bakal terima gue apa enggak?
Nathan tuh ke mana sih?
Lo tuh ngapain sih di sini?
Tadi gue juga ngeliat si Adit sama Rama.
Gue jadi sadar.
Kalau gue belum bisa move on dari lo.
Dan gue juga sadar.

tapi gue juga sadar
Kalau cinta itu emang gak bisa dipaksain.
Gue akan berusaha menangin hati lo.
Tapi kalau ternyata lu gak bisa balas perasaan gue juga.
Gue tau diri kok.
Gue akan mundur.
Lo tuh ngapain sih?
Ngagetin aja deh.
Gue cuma pengen ngasih tahu.
Penyesalan itu datangnya terakhir.
Kalau di awal namanya pendaftaran.
Kalau nasi udah jadi bubur.
Lo gak bisa bikin bubur itu jadi nasi lagi.
Lo tuh gak usah tau deh.
Kalau misal gue mau makan nasi.
Gue tinggal beli beras.
Gue masak berasnya.
Jadi nasi deh.
Susah banget hidup lo tau.
Ternyata bukan cuma Nathan yang aneh.
Temen-temennya Salma juga.
Apa cuma gue yang normal di sini?
Terus tinggal print soal anak-anak.
Ah, eloknyo agenda hari ini.
Ada apa, Pak?
Tolong bantuin Bapak cari flashdisk ya.
Ah, kalau boleh saya tahu, Pak.
Isi flashdisknya apa ya, Pak?
Isi flashdisknya sangat penting.
Untuk kalian semua.
Waduh, saya curiga sih ada yang nyuri, Pak.
Ada yang nyuri.
Akan ada yang ngambil.
Panday ma oy.
Kumpulkan kertas kalian sadonyo.
Daniel belum pulang, Bu.
Telepon Nana sekarang.
Telepon Danu sekarang, Suster.
Tadi aku nemuin surat.
Itu meninggal, Mas.
Daniel kan gak meninggal ya, Mas.
Daniel masih ada kan?
Dia masih bersama-sama dengan kita.
Tulisan itu gak benar.
Tulisan itu nggak benar.
Udah gak usah dipikirin.
Daniel baik-baik aja sekarang.
Nah, ini kan dalam rangka dugaan ada yang mencuri.
Bukan apa-apa, ya kan? Ini adalah solusi untuk.
Dari fitnah. Ini tas siapa ini? Saya, Pak. Ndak ado juga.
Pak, coba cek lagi deh, Pak, di sebelah sini, Pak.
Masa nggak ada?
Ndak ado, semua sudah dicek semua kan?
pak pak pak pak pak
Ini bukan.
Adek nemunya di mana?
Tadi jatuh, Pak, di dalam.
Oh, iyo, iyo, terima kasih banyak, yo.
Ah, ini dia nih.
Aduh, untung sajo.
Jelas sekarang ndak ado yang mencuri berarti kan?

Yang satu ya.
Tunggu, tunggu. Bentar. Aduh.